Masalah di Kepulauan Natuna kembali memanas setelah sejumlah kapal Tiongkok melintasi laut tersebut.
Sekitar 1.000 kapal asing diduga melewati Natuna per hari.
Data 1.000 kapal asing itu diperoleh melalui pemantauan sistem monitoring Skylight.
Sistem tersebut mampu mengidentifikasi kapal-kapal secara langsung.
Berdasarkan data pemantauan sampel yang diperoleh cnnindonesia.com,
Jumlah kapal asing bisa mencapai 1.647 kapal per hari pada April 2019.
Sementara di bulan-bulan lain cenderung menurun.
Misalnya 810 kapal di bulan Mei, 580 kapal di Juni, dan 768 kapal di Juli.
Kemenko Kemaritiman mengatakan jumlah kapal asing cenderung tinggi di suatu waktu karena faktor dukungan cuaca.
Hasil monitoring terhadap kapal-kapal asing ini akan dijadikan acuan.
Untuk pengambilan kebijakan.
Ke depan. Salah satu yang akan dilakukan yaitu integrasi sistem data antara seluruh kementerian lembaga yang.
Memegang peranan dalam masalah kelautan.